Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi memberhentikan secara tidak hormat Patrialis Akbar.
Dalam putusannya, Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi menyebutkan
Patrialis terbukti melakukan pelanggaran kode etik Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dengan statusnya sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi.
Dalam uji perkara Undang-Undang Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Dalam sidang putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi,
Kamis 16 Februari 2017.
Majelis yang terdiri atas Sukma Violeta, Anwar Usman Bagirmanan, Asad Sodiki, dan Asad Said Ali.
Memutus pemberhentian secara tidak hormat atas Patrialis Akbar sebagai Hakim Mahkamah Konstitusi.
Patrialis dianggap melakukan dua pelanggaran etik berat.
1. Patrialis terbukti melakukan pertemuan dan membahas putusan uji materi perkara Undang-Undang Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Kemudian dua, Patrialis terbukti membocorkan informasi dan draft putusan MK yang bersifat rahasia.
Kepada pihak-pihak yang terlibat, serta saat ini sudah ditahan oleh KPK.
Selanjutnya MKMK akan memberikan putusan yang bersifat rekomendasi ini kepada Ketua MK Arief Hidayat.
Untuk kemudian diajukan kepada Presiden RI Joko Widodo terkait pencopotan dan kemungkinan siapa pengganti Patrialis.
Menyatakan 1. Hakim terduga Dr. H. Patrialis Akbar SHMH.
Terbukti melakukan pelanggaran berat terhadap kode etik dan pedoman.
Perilaku Hakim Konstitusi.
Dua, menjatuhkan sanksi pemberhentian tidak dengan hormat kepada hakim terduga Dr. H. Patrialis Akbar SHMH.
Sebagai hakim konstitusi.